Apa dia lagi ada masalah ya? Kok mukanya kayak gitu? Kayaknya waktunya nggak tepat kalau aku tanya soal.

Halo, Zahiranya ada? Gawat, orang ini mulai curiga lagi. Mas ini ngomong apa sih, Mas? Gak ada rahasia yang saya sembunyikan, Mas. Kalau tidak ada disembunyikan, kamu bisa langsung jawab, kan?
Orang itu penipu, mata duitan, dan suka mempermainkan perempuan.
Sebenarnya saya sama sekali nggak ingin membicarakan masalah ini, Mas.
Tapi Mas terus-terus mendesak saya.
Saya terpaksa membicarakan hal ini pada Mas.
Dulu saya sempat dekat dengan pria ini, Mas.
Menginginkan harta saya.
Itulah masalahnya, Mas.
Saya nggak mau membicarakan ini dan saya nggak ingin mengingat dia lagi.
Memaksa. Apa benar? Orang ini penipu? Tukang main
Perempuan.
Ma, aku udah gak tahan, Ma.
Aku udah gak tahan ngeliat mama ngarang-ngarang cerita tentang papa kayak gitu.
Mama terpaksa, Rizky.
Lagi pula orang itu nggak kenal sama papa kamu.
Mama terpaksa ngarang-ngarang cerita dan cari-cari cerita supaya dia nggak mengorek-ngorek masalah foto itu.
Kenapa sih, Ki, mesti dibesar-besarkan?
Dari awal aku nggak suka mama namain dia dengan nama papa.
Sekarang Mama jelek-jelekin Papa sembarangan.
Mama nggak tahu.
Mama tuh yang bener-bener gak punya perasaan ya.
Dengerin Mama.
Dengerin Mama, Rizky.
Kalau kamu masih meributkan hal kecil yang nggak penting ini, Mama pastikan kamu nggak bakal ketemu sama papa kamu.
Cuma itu senjata Mama.
Karena cuma itu yang ampuh.
Sekarang Mama masih nanya, kenapa aku benci sama Mama?
Harap kamu pikirin kata-kata ibu. Sekarang kamu mandi.

Call dari mama.
Harus cari papa sekarang. Kita harus cari papa sekarang.
Jangan-jangan dia dirampok lagi.
Ah, aneh kalau dirampok.
Mobilnya aja dibiarin ngegeletak di pinggir jalan.
Kamu lihat sendiri tadi kan?
Jangan-jangan itu papa, Man.
kita harus kesana sekarang man
Ini Zahira, Pak.
Papa celaka dan terluka parah, Ma.
Astagfirullahaladzim.
Ada apa sih?
Tahu ada apaan sih?
Mas Prabu luka parah.
Aku udah gak tahan, Ma. Aku.
Udah gak tahan ngeliat mama.
Ngarang-ngarang cerita tentang papa kayak gitu. Mama.
Kenapa dia belum datang juga?
Gimana kabar Pak Prabu?
Aku kan belum tanya sama dia soal papanya itu.
Rizky, aku pengen tanya sama kamu.
Apa dia lagi ada masalah ya?
Kok mukanya kayak gitu?
Kayaknya waktunya nggak tepat.
Kalau aku tanya soal ayah sekarang.
Aku mau nemuin Zahira.
Aku udah perlu sama dia.
Aku lupa jemput dia loh.